Ternyata kalau misalnya hobi makan dan berfoto, Anda kayaknya saya juga sih ya.
Kini kedua hobi tersebut ternyata dapat disatukan loh dalam seni food photograph.
Tidak hanya menggunakan kamera profesional, dengan menggunakan ponsel pintar. Nah, ini yang sering dilakukan.
Anda juga bisa loh menjadi seorang food photographer.
Siapa yang tidak tergiur dengan makanan ini?
Ini adalah hasil bidikan kamera sang fotografer makanan profesional Charlie Sugiri.
Fotografer profesional yang memanfaatkan ragam makanan seperti spaghetti, kue, dan makanan pokok sebagai objeknya.
Kini, seni food photography sedang menarik banyak perhatian dari berbagai lapisan.
Salah satunya Evi, wanita yang sedang memperdalam teknik fotografi makanan mengaku bahwa food photograph bukan hanya untuk orang yang berhubungan dengan makanan seperti chef saja, namun sudah masuk ke semua lini.
Karena kita juga bisa hands on, bisa coba sendiri foto dengan teknik-teknik pemotretan yang Charlie sudah ajarkan.
Dan kita juga bisa ganti-ganti props supaya kita bisa melihat efek yang berbeda untuk satu makanan tampil dengan warna seperti ini.
Propsnya bagaimana tampilannya, ya kita bisa uji coba karena dia banyak sekali properti untuk food stylingnya. Jadi.
Fotografer yang mengawali karirnya sejak 2008 silam ini memiliki cara unik untuk menghasilkan gambar yang menarik.
Yakni selain kemampuan mengaplikasikan teknik pengambilan gambar, dibutuhkan pula strategi pengaturan cahaya dan detail dari makanan.
Sebagai sang fotografer makanan, ia harus mampu memberikan informasi dari objek yang diambil.
Foto makanan ini kita sebenarnya sih harus tahu pertamanya itu muka dari makanan itu sendiri.
Jadi misalnya makanan itu yang mukanya sebelah mana, nasi goreng itu mukanya sebelah mana.
Nah, kedua, nah itu yang masalah enaknya itu.
Yang enaknya itu yang harus kita paling tonjolin utamanya.
Kayak misalnya si tahu goreng karena dia ada isinya, jadi harus kita buka isinya.
Biar dia lebih kelihatan enaknya, apa yang paling enaknya, yang paling bisa dijual dari si tahu goreng itu.
Para konten kreator dari fotografer makanan selalu mengambil esensi gambar suatu makanan tanpa menggunakan banyak aksesoris.
Vina Nabilah, Jakarta.